Mulai 26 Oktober 2021, pembelian tiket kereta api jarak jauh wajib menggunakan nomor induk kependudukan atau NIK.
Aturan ini berlaku bagi calon penumpang dewasa maupun anak-anak termasuk warga negara asing.
Saat melakukan pemesanan hanya ada dua tipe identitas yang tertera, yakni NIK dan paspor.
Artinya calon penumpang tidak bisa lagi menggunakan nomor identitas lain seperti nomor dari surat izin mengemudi.
Untuk anak-anak yang belum memiliki kartu identitas dapat menggunakan nomor induk yang tertera di kartu keluarga.
Sementara warga negara asing menggunakan nomor yang ada di paspor.
Di daerah operasi 1 Jakarta, aturan ini berlaku untuk keberangkatan dari Stasiun Gambir, Pasar Senen, Bekasi, Cikampek, dan Stasiun Karawang.
Menurut Kepala Humas PT KAI Daop 1 Eva Chairunisa, aturan ini berkaitan dengan validasi status vaksinasi dan pemeriksaan COVID-19 calon penumpang.
Hal ini memang sangat dibutuhkan untuk
Proses validasi terkait status vaksin ataupun juga status pemeriksaan COVID-19 calon pengguna.
Di mana dalam hal ini saat ini PT KAI sistem boardingnya sudah terintegrasi dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Sehingga diwajibkan untuk pemesanan tiket menggunakan NIK.
Aturan ini tidak dipermasalahkan pengguna kereta api.
Setuju sih, maksudnya biar lebih.
Biar lebih ke detail gitu orangnya gitu.
Tapi tahu nggak sih tujuan sebenarnya harus pakai NIK, nggak bisa lagi pakai nomor SIM dan apa tuh?
Biar kedetek masalah vaksinasi COVID-19-nya.
Ya tadi udah ada diumumkan, terus di aplikasi KAI juga udah ada pemberitahuannya.
Tapi tahu nggak tujuannya buat apa?
Nggak tahu kali itu.
Setuju nggak sih kalau pesen tiket kereta harus pakai NIK? Kalau dulu kan bisa pakai nomor SIM dan lain-lain. Iya.
Setuju ya, jadinya kan lebih terstruktur gitu ya kalau pakai NIK ya.
Terus data-datanya kan juga jadi lebih.
Cepat itu ya.
Bagi pelanggan yang sudah terdaftar di program membership KAI Akses,
Serta pelanggan yang memiliki hak tarif reduksi.
Namun data identitas belum menggunakan NIK.
Maka dapat memperbarui data melalui loket stasiun aplikasi KAI Akses atau kontak senter KAI 122.
Aturan baru ini melengkapi syarat perjalanan kereta dalam Surat Edaran Menteri Perhubungan Nomor 89 Tahun 2021.
Yang mewajibkan calon penumpang sudah divaksinasi minimal dosis pertama.
Yang dibuktikan melalui kartu vaksin atau aplikasi Peduli Lindungi.
Memiliki bukti negatif dari pemeriksaan PCR yang berlaku 2 kali 24 jam.
Atau pemeriksaan rapid test antigen satu hari sebelum keberangkatan.
Bagi anak berusia di bawah 12 tahun sudah diperbolehkan naik kereta asalkan didampingi orang tua atau keluarga.
Dengan melampirkan kartu keluarga dan melakukan tes PCR atau antigen.
Mahardika Utama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.